Hei pacar, gimana tadi ujiannya? Lancar gak?
Lancar dong, gue kan pinter.
Emang ya gue tuh gak salah pilih pacar.
Udah cantik, pinter lagi.
Tapi semua ini Om Jojo lakukan buat kebaikan Non Mel kok. Tinggal ngirim sama Pak Bos nih.
Kalau jalan lihat-lihat dong, pakai mata jangan pakai dengkul.
Iya, maaf ya, Pak. Ayo buruan.
Untung cewek, coba kalau cowok.
Video tadi udah terkirim belum ya?
Udah capek-capek ngerekam lagi.
Gak berguna banget sih kalian, gue teleponin Jojo.
Udah cepetan lah.
Duh, pakai mati lagi nih HP.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif.
Atau berada di luar service area.
Gak aktif sih?
Ya, akhirnya HP-nya nyala lagi.
Coba tak cek ah.
Video tadi udah terkirim belum ya sama Pak Bos?
Gak boleh tahu kalau aku dari sini.
Kalau tahu pasti curiga nih Non Mel sama aku.
Bye.
Om Jojo nggak mau ganggu anak-anak ujian.
Om Jojo, Om Jojo sekarang juga kejar pangeran.
Tadi pangeran keluar sama Gio.
Jangan sampai Om Jojo lolos ya.
Ya udah, cepetan ya, Om.
Keburu pangeran pergi nanti.
Kalau lagi puber sama laki-laki, ngebet banget.
Wah, kalian berdua tuh bener-bener nyebelin banget sih.
Gak bisa diandelin deh.
Jadi pangerannya pergi kan?
Mel udah gak buta lagi ya?
Soalnya dari gerak geriknya kayak gak buta gitu deh.
Sama aja kayak sebelum dia buta.
Bukannya Mel itu kalau buta nggak buta sama aja ya?
Ya Lord, lagi-lagi gue lupa kalau gue mesti pura-pura buta.
Sini, nggak usah jauh-jauh kok.
Boleh tuntun gue.
Tuntun gue gak?
Pacar, gue tunggu lo di.
kau udah lihat
Awas kamu, kalau ketahuan nyontek, saya kasih nilai I.
It's very important. Nggak bisa nunggu sampai hujan selesai apa?
Ya bukan lah, Pak. Bukan.
Bener dari pacar.
Kan gue udah bilang bukan.
Udah selesai kamu?
Mau ke mana sih buru-buru banget?
Gue kan udah selesai, ngapain juga lama-lama di kelas?
Lagian nanti kalau gue tinggal di kelas, gue ganggu lo lagi.
Kalau kalian jawabnya banyak yang salah, saya tidak ada ulangan lagi.
Hei pacar, gimana tadi ujiannya? Lancar gak?
Lancar dong, gue kan pinter.
Emang ya gue tuh gak salah pilih pacar.
Udah cantik, pinter lagi.
Kita jadi jalan kan?
Nah gitu dong, pokoknya aku nanti bakal ajak kamu ke suatu tempat yang keren.
Keren keren mana lagi?
Pokoknya nggak ada orang satupun yang tahu.
Kita jadi jalan kan?
Nah, gitu dong pokoknya.
Aku nanti bakal ajak kamu ke suatu tempat yang keren.
Keren-keren mana lagi?
Pokoknya nggak ada orang satupun yang tahu.
Lo jangan salah paham dulu.
Gue bisa jelasin semua.
Gue sama Ata gak ada apa-apa kok.
Gak mungkin dong pacaran sama Citra.
Jadi lo jangan salah paham ya.
Gue sama Ata tuh deket gara-gara main basket.
Tapi kita berdua gak pacaran.
Satu tim basket.
Gak mungkin dong gue pacaran sama Citra.
Lo tau sendiri selera gue.
Emang siapa yang nyangka kalian berdua pacaran?
Riz, Rizky, Riz tunggu Riz. Citra. Ya.
Kok malah cabut-cabutan?
Sih? Kan kita berdua.
Mau jalan.
sampai jumpa lagi

sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
riz tunggu riz

kan kita berdua mau jalan
susulin gak ya